Angin puting beliung menerbangkan atap-atap rumah di kawasan Parakan.
Tepatnya di Dusun Barakan, Desa Wanu Tengah, Parakan, Temanggung, Jawa Tengah, Kamis siang.
Seng yang berterbangan tidak terarah membuat panik warga.
Selain di Desa Wanu Tengah, puting beliung juga menerjang rumah warga di Kelurahan Coyudan, Kecamatan Parakan.
Puting beliung terjadi hanya dalam hitungan menit dan langsung memporak-porandakan atap rumah dan dua tempat ibadah.
Akibatnya belasan rumah warga rusak parah.
Bahkan atap sebuah kantor perbankan juga ikut rusak tersapu angin.
Kejadiannya puting beliung sekitar pukul 4 sore.
Jadi kejadiannya sangat cepat sekali, sekitar 3 menitan, kurang dari 3 menit.
Jadi kejadian di Desa Wanu Tengah sama di Kelurahan Parakan Wetan.
Hingga Kamis petang, petugas gabungan yang terdiri dari BPBD, relawan, TNI dan Polri.
Masih membersihkan puing-puing material dan menutupi rumah yang atapnya rusak.
Aliran listrik juga padam. Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Heri Sugiarto, Temanggung, Jawa Tengah.